Densus 88 Anti Teror dan Polda Kalteng menangkap 34 orang terduga teroris setelah melakukan perburuan terhadap jaringan teroris selama 3 hari di wilayah Kalimantan Tengah.
Menurut polisi, jaringan ini memilih Kalimantan Tengah sebagai sarang jaringan teroris.
Rekaman video milik Humas Polda Kalimantan Tengah ini menunjukkan penangkapan yang dipimpin langsung oleh Kapolda Kalteng Irjen Pol Anang Revandoko.
Sebanyak 15 orang ditangkap Densus 88 Anti Teror dan Polda Kalimantan Tengah di sebuah barak atau kos di Jalan Pinus Permai 3, Kota Palangkaraya, Senin 10 Juni.
Menurut polisi, dari 15 orang itu, dua di antaranya merupakan kelompok sisa Abu Hamzah yang merupakan perakit bom di Gunung Salak Aceh berinisial T dan A.
Keduanya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Sejak perburuan terduga teroris di Kalimantan Tengah, polisi menangkap 34
Orang terduga teroris di dua daerah, yaitu Kota Palangkaraya dan Kabupaten Gunung Mas selama 3 hari. Kita amankan mereka sebelum mereka berangkat ke Jakarta. Untuk informasi yang kami terima.
Abu Sahara yang di Jakarta yang menjadi bagian kelompok mereka sudah diamankan oleh teman-teman yang ada di Jakarta. Sehingga kami yang di Kalteng fokus untuk mengelola ataupun pendalaman kepada 34 yang terduga lagi.
Di mana untuk anak-anak dan ibu-ibu sekarang kita kelola di Departemen Sosial bersama-sama dengan Depsos, Pemda, MUI, dan dari instansi terkait lainnya juga.